Tempat bikin baju, lu ngeliat Rena sama Pak Bos.
Terus muka lo kayak kelihatan sedih gitu.
Malah sempet nangis.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Gak ada apa-apa kok.
Apa sih?
Kalau lo belum mau cerita.
Dadah, Papa. Asik.
Sekolah. Terus.
Ketemu Om Baik.
Mas Nino mau ketemu sama Rena?
Kayaknya sih gitu.
Gue juga gak ngerti sih.
Pak Nino kenapa tiap hari pengen ketemu sama Rena terus?
Pak Nino mau ke sekolah Reina. Ngapain ya?
Yuk, sekolah yuk. Ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dari mana?
Tadi aku ketemu sama dia, Pa.
Kamu.
Kamu gak cerita sama Elsa kan?
Masalah.
Al sama Andin.
Kan aku udah janji sama kamu.
Nggak boleh bilang siapa-siapa.
Oke.
Lagi-lagi aku bohong deh.

Semoga mama gak cerita sama Elsa.

semoga mama gak cerita sama elsa
Aku ke belakang dulu ya.
Masak buat makan.
selamat pagi pak
Pak Nino akan datang ke sekolah Reina.
Kayaknya.
Kayaknya nggak mungkin Nino cuma pengen ketemu Reina.
Kemungkinan besar Nino udah tahu soal masalah pernikahan gue dan Andin.
Makasih ya, Pak Randy.
Ya ampun, Rena ini pinter banget ya.
Ya gimana gak pinter?
Mamanya dosen muda, papanya pengusaha.
Ya pasti anaknya pinter lah.
Ancusnya juga pinter.
Gue boleh tanya sesuatu gak sama lo?
Maaf nih, gue bukan mau kepo.
Gue perhatiin tadi tuh pas di tempat bikin baju, lo ngeliat Rena sama Pak Bos.
Terus muka lo kayak kelihatan sedih gitu.
Malah sempet nangis.
lo sebenarnya ada apa sih
Ada apa-apa kok.
Ya gak apa-apa sih kalau lo belum mau cerita.
tapi ini ada mirna
Tapi ini.
Kamu ngapain sih, Mas, ke sini?
Aku mau ketemu sama Rena tadi.
Udah deh, Mas.
aku udah bilang sama reina
Aku udah bilang sama Rena.
Ya tapi kan aku ini orang tuanya Rena.
Kenapa kamu nggak minta izin dulu sama

Aku juga ke sini sebenarnya ingin.
aku juga kesini sebenernya ingin
Ingin bicara.
Dengan kamu.
Aku rasa gak ada yang perlu harus dibahas lagi sih.

Kok kayaknya Pak Nino serius banget ya mau.

Apaan ya?
Setelah ini aku gak akan datengin kamu seperti ini lagi.
Yaudah kita ngobrol di sana.
yaudah kita ngobrol disana
Sebentar ya.
Ya.
Gue jadi penasaran dah.
Mau bicara apaan ya Pak Nino sama Andin?
Gue kayaknya penting banget.
Aja.
Kemarin aku sempat dengar.
Pembicaraan kalian di.
pembicaraan karian di playground cafe
bahwa kamu menikah dengan aldebaran
Kamu menikah dengan Aldebaran.
Itu.
Tanpa cinta.

aku udah pernah minta maaf tim
kalo aku sudah bikin kamu sangat kecewa
Aku sudah bikin kamu sangat kecewa.
Dengan aku meninggalkan kamu.
Dan menikah dengan Elsa.
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya karena kamu ingin membalas aku.
Jangan lakuin sesuatu.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.

Aku gak mungkin lihat kamu seperti ini, Din.
Aku gak tega ngeliat kamu jalanin hidup dengan tersiksa.
Jadi tolong, Din.
Jangan lakuin itu.
Kalau ngomong tolong jangan sembarangan.
Ya.
Aku menikahi Mas Al.
Karena aku mencintai dia.